Serahkan darah suci itu pada kami.
Serahkan darah suci itu kepada kami. Cepat.
Serahkan Lawung Seta. Di mana aku sekarang? Ya Allah. Badanku dingin.
Sekali. Ya Allah, apabila memang sekarang adalah ajalku, insya Allah.
Ditemani oleh Bunda. Terima kasih, Bunda.
Hatiku sekarang menjadi tenang.
Ibunda akan selalu di sini.
Ibunda akan selalu menjagamu, Nak.
Ibunda tidak akan pernah pergi ke mana-mana.
Selamatkanlah Raka Walang Sungsang ya Allah.
Aku sangat menyayanginya ya Allah.
Kau tidak boleh gegabah seperti ini lagi.
Banyak pendekar di luar sana yang mengincarmu.
Aku tidak ingin kau kenapa-napa, Rai.
Selamatkanlah Yunda Rara Santang ya Allah.
Jauhkanlah ia dari segala mara bahaya.
Kamu memang benar, Rai.
Ini sungguh luar biasa.
Akan memanggul dosa-dosanya.
Tidak ada yang bisa membantu.
Karena semuanya sibuk.
Dengan beban dosanya sendiri.
Aku ini hanya manusia biasa, ya Allah.
Banyak sekali dosa-dosaku ya Allah.
Ampunilah aku ya Allah.
Jika bukan karena rahmatmu.
Aku termasuk orang-orang yang merugi.
Jangan matikan aku dalam kehinaan.
Ampunilah segala dosaku.
Masukkanlah aku ke dalam golongan-golongan.
Kepadamu, ya Allah.
Serahkan darah suci itu pada kami.
Kalau kau ingin sembuh.
Serahkan darah suci itu kepada kami.
Cepat serahkan Lawung Seta.
Apa yang kau lakukan, Lawung Seta?
Kalau kalian ingin darah suci itu.
Sebaiknya sekarang kita segera mencari.
Sekarang kita cari.
Sepertinya di sini tempat jatuhnya.
Botol berisi darah suci.
Kita harus berpencar untuk menemukannya.
Kenapa kami harus mempercayaimu?
Kau bukan siapa-siapa bagi kami.
Kita harus bisa menemukan botol itu.
Dan membaginya bersama-sama.
Sebelum ditemukan oleh pendekar lain.
Kita harus cepat menemukannya.
Sebelum ditemukan pendekar lain.
Bila aku menemukan darah itu.
Aku akan langsung menggunakannya.
Bila aku harus memberitahu mereka.
Akan kugunakan mata batinku.
Di mana botol itu?
Aku harus mendapatkan botol itu.
Sebelum yang lain mendapatkannya.
Kenapa aku tidak bisa menemukannya?
Di mana botol itu?
Apa kalian sudah menemukannya?
Sudah kugunakan mata batinku.
Tapi aku tidak melihat apa pun.
Aku sama sekali tidak melihat tanda tanda keberadaan botol itu.
Di mana sebenarnya botol itu berada?
Mohon ampun, Nyai.
Ki Patiraga memerintahkan Nyai untuk balik ke istana.
Kita kembali ke istana.
Aku tahu pasti.
Kekuatan Patiraga.
Kalau kita tidak kembali ke istana.
Kita dianggap berkhianat.
Dan kita akan dihabisinya.
Walaupun kekuatan kita bergabung.
kita tidak akan berhianat
Kita tidak akan mampu melawan Patiraga.
Kau benar sekali, Nyai.
Kekuatannya memang tidak tertandingi.
Sebaiknya sekarang kita bersekutu dengan.
Sepertinya luka dalam ini cukup parah.
Nyai Ratu Sekarwangi.
Nyi Rompang dan Ratu Laut.
Mereka menyerangku secara bergantian.
Mereka saling merebutkan darah suci itu.
Dan mereka akan saling menghabisi.
dan mereka akan saling menghabisi
Kenapa sampai sekarang belum dibawa kemari?
Gusti Prabu Surawisesa kabur.
Saat kami hendak menangkapnya.
Itu yang terjadi.
Dan tidak menuruti perintahku.
Bahwa salah satu istri Siliwangi.
Aku akan menghabisi.
Seluruh keluarga Siliwangi.
Dan juga keturunannya.
Dari mana saja kalian?
Kami mencari botol berisi darah suci Kian Santang.
Aku tidak menyuruh kalian untuk mengejar botol itu.
Darah suci itu sangat berharga.
Ki Patiraga pasti sangat menginginkan darah suci tersebut.
Apa pun yang Ki Patiraga perintahkan.
Kami akan melaksanakannya.
Sekarang silahkan Ki Patiraga menduduki tahta.
Bukankah itu yang Ki Patiraga inginkan?
Pajajaran sekarang sudah menjadi milik Ki Patiraga.
Aku tidak menginginkan tahta itu.
Yang aku inginkan sekarang ini adalah.
Dan mengubur anak dan istrinya.
Di reruntuhan istana Pajajaran.
ketua ketua ketua
Gusti Ratu Kentring Manik.
Dan Gusti Amuk Marugul.
Tidak ditemukan di ruang pelana.
Kalian aku perintahkan.
Kejar Kentring Manik.
Dan Amuk Marugul.
ketua ketua ketua
ketua ketua ketua
Juga. Tangkap Surawisesa. Sekarang juga.
Kian Santang, Kian Santang, bangunlah. Kenapa kamu tidur di sini? Hai Kian Santang, bangun. Tugas-tugasmu belum selesai. Jangan enak-enakan tidur. Cepat bangun.
Kian Santang, Kian Santang, bangunlah.